Inilah kesempatan kita.
Untuk menghabisi Raden Kian Santang.
Mumpung dia masih pingsan.
Aku tidak mungkin turun tangan sendiri.
Karena jikalau aku menyerangnya,
Seranganku akan balik ke diriku.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tenang, tenang, tenang.
Kamu jangan teriak-teriak begitu.
Nanti aku siapkan ya.
Sudah atuh burukeun.
Sudah lapar ini.
Kudu minta bayaran lebih.
Sama Gusti Ratu Kentring Manik.
Ngasih makan sama.
Tapi kau tahu.
Cinta itu tidak mungkin.
Karena kau ada di pihak.
Sedangkan Pajajaran.
Adalah musuh utama.
sebenarnya kamu tidak bisa
Selamanya kalian akan bertekuk lutut.
Kepada perempuan yang kalian cintai.
Itulah satu-satunya kelemahan kalian.
Kalau saja kau tidak berpihak pada Pajajaran.
Mungkin cinta kita bisa bersatu.
Apa kau benar-benar mencintaiku?
Aku benar-benar mencintaimu, Surakerta.
Kenapa tidak kita hancurkan saja dinding pembatas antara kita?
Bergabunglah denganku.
Dan kau akan mendapatkan dua hal yang selama ini kau impikan.
Aku akan menikah denganmu.
Dan kau akan menjadi suami dari seorang Ratu Buangkara.
Kau akan menjadi Raja Burangrang Surakerta.
Apa kau masih ragu?
Kenapa kau diam saja, Surakerta?
Apa kau masih mencintaiku?
Aku selalu mencintaimu.
Semuanya menjadi dungu di hadapan perempuan. Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, semoga hamba diberikan ketenangan.
Jiwa dan dilapangkan dada untuk menerima masalah ini, ya Allah.
Hamba mohon ya Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Ibunda harap kau bisa bersabar.
Dan bisa kuat menghadapi masalah yang menerpamu, Nak.
Iya, Ibunda.
Aku akan berusaha sabar sampai semua masalah ini terpecahkan.
Karena aku yakin, Ibunda.
Aku tidak pernah melakukan apa yang Bunda Ratu Kentring Manik tuduhkan kepadaku.
Kita harus meninggalkan Galuh.
Kita nggak punya cukup banyak waktu.
Dan kita harus kembali ke Burang.
Tapi aku akan membebaskan Surakerta terlebih dahulu.
Kenapa kau biarkan dia hidup?
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Surakerta sekarang akan menjadi bagian dari kita.
Dia hanya ingin mengelabui Nyai Ratu.
Kalau aku tidak menyuruhmu untuk bicara.
Sebelum aku yang memaksamu untuk dia.
Inilah kesempatan kita.
Untuk menghabisi Raden Kian.
Santang si anak Siliwangi ini, Raden. Benar, Wah. Mumpung dia masih pingsan, aku tidak mungkin.
Turun tangan sendiri karena jikalau aku menyerangnya, seranganku akan balik ke diriku.
Sendiri. Baiklah, Raden. Dengan senang hati, keponakanku.
Raden Kian Santang, sebentar lagi kamu akan mati di tanganku, Kian Santang.
Raden, apa yang terjadi keponakanku?
Bakar semua yang ada di sini.
Jangan sampai ada yang tersisa. Sendika, cepat!
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Hapunten Gusti Ratu.
Nimas Rara Santang.
Apa yang terjadi?
Kenapa paman hanya membawa centong Nyi Iroh saja?
Paman Lengser, tenanglah.
Ceritakan pada kami di mana Nyi Iroh.
Paman, benar kata ibunda.
Sekarang jelaskan kepada kami.
Sebenarnya apa yang sudah terjadi?
Begini Gusti Ratu.
Nimas Rara Santang.
Tadi saya sudah pergi ke pondoknya Nyi Iroh.
Dan saya bertemu langsung dengan Nyi Iroh.
Dan ketika saya menunggu Nyi Iroh ganti pakaian di dalam kamarnya.
Dari sebuah kecapi yang begitu sahdu menontonnya.
Tiba-tiba saya tertidur.